Seperti saya itu menyampaikan.
Terserah orang mau dengar atau tidak.
Tanggung jawab saya sama Allah sudah selesai.
Oh begitu, Pak Ustadz.
Pak Ustadz, bagaimana kalau.
Heula atuh.
Dari tadi bangsa aja yang nanya.
Saya belum kebagian nanya.
Tanya yang banyak.
Nanti kalau saya sebut nama,
Siapa namanya dan siapa?
Mak, Aceng itu.
Tidak bisa ngeliat cewek.
Jidat licin sedikit. Nah.
Mak tanya-tanya aja tuh.
Minta garamnya dikit.
Sini biar kamu tenang.
Aduh, mertua kamu tuh ngelabrak-ngelabrak cewek itu.
Makanya kamu teh kalau megang jepit rambut pacar.
Jangan dibawa ke rumah tuh.
Wah, ada yang ribut kan?
Kang Aceng itu teh playboy?
Duduk, Om, duduk, Om.
Jangan dengerin si Dadang.
Raka akan balik lagi.
Saya lagi banyak masalah, Doi.
Mas Suha mau ke mana, Mak?
Mau nyari yang jidatnya bening.
Mak, kenapa, Mak?
Ceramah itu sifatnya menasehati.
Kalau kita melihat ada sesuatu yang salah.
Terus kita diam saja.
Kita tidak menasihati.
Itu kita berdosa.
Walau satu ayat.
Tidak diperintahkan, dengarkanlah.
Walau satu ayat tidak ada.
Apalagi ustadz yang ilmunya luas seperti saya.
Terserah orang mau dengar atau tidak.
Tanggung jawab saya sama Allah sudah selesai.
Oh begitu, Pak Ustadz.
Pak Ustadz, bagaimana kalau
Heula atuh.
Dari tadi bangsa aja yang nanya.
Saya belum kebagian nanya.
Tanya yang banyak.
Mate kenapa ngeliatin saya kayak gitu?
Ini jepit rambut.
Jangan bohong kamu, Kom.
Saya teh tahu kalau kamu tuh bohong.
Saya teh gak pakai jepit rambut itu, Mak.
Kamu kasihin sama si Aceng.
Jangan pura-pura nggak ngerti, Kom.
Saya teh nggak pura-pura, Mak.
Saya teh beneran gak ngerti.
Kalau bukan jepit kamu.
Ini punya siapa?
Saya nggak tahu, Mak.
Lagian teh kalau itu punya saya, kenapa tuh ada di Mak?
Karena udah kamu kasih ke si Aceng.
Emak teh kenapa?
Jangan ikut campur. Ini teh urusan perempuan.
Waktu suami saya di PHK, dia langsung pergi ke Sidoarjo.
Beberapa bulan di sana, dia udah gak pernah nelpon saya.
Tapi sekarang dia udah kerja lagi.
Udah punya penghasilan.
Dia jadi pengawas di sana.
Uangnya udah banyak.
Makanya sekarang dia udah gak butuh sama saya.
9 dari 10 pintu menjadi kaya adalah.
Itu kan masalahnya.
Eh, kan tadi saya udah bilang.
Enak ya kalau jadi orang kaya.
Mau usaha apa pun juga gampang.
Iya, semuanya mudah.
Istri saya kenapa?
Mas Suha kenapa?
Istri kamu berantem sama Mas Suha.
Kalau nggak bisa saya lari aja udah.
Mati lagi sih?